Kenapa kamu tidur-tiduran di sini?
Nggak enak badan ya? Astaga.
Iya ya, badan Bella nggak enak nih. Capek, jalan aku pegel.
Ya ampun, Bella. Bella tuh lagi sakit ya?
Gak enak badan.
Mungkin kurang kena matahari kali.
Makanya banyakin main di luar.
Kan di luar enak mainnya.
Ada. Saya juga, saya nggak mau Adam kenapa-napa.
Soalnya kan Adam yang gendut itu anak satu-satunya saya.
Karena bapaknya udah gak ada.
Saya takut Adam kenapa-napa.
Iya deh, beneran deh.
Jangan mau ya ibu-ibu, kita tetap di rumah.
Iya, tapi aku mau ngajak kalian mau main sepeda.
Aku gak mau, Ali. Aku takut ketemu sama hantu bertaring itu lagi.
Enggak kok, Bel. Kita cuma sebentar.
Bentar jalan-jalannya, kan keliling-keliling doang.
Gak mau, aku takut nanti kalau aku pulang gak tepat waktu.
Bril, kamu mau kan main sepeda sama aku?
Tapi Bel, kamu gak apa-apa sendirian di rumah?
Iya, aku gak apa-apa.
Udah, Ali kamu sama April aja, aku mendingan main boneka di rumah daripada didatengin sama hantu.
Eh, Ibu baru pulang ngajar, Bu?
Iya, nih baru ada mau les tambahan buat anak-anak.
Udah beberapa hari ini dia nggak masuk sekolah. Apa dia sakit?
Gak masuk sekolah? Ibu salah kali.
Ridwan itu masuk sekolah terus kok, Bu.
Setiap pagi dia selalu pamit berangkat dari rumah.
Gak mungkin, Bu.
Masa sih, Bu? Dia selalu absen di sekolah.
Jangan-jangan dia suka main PS terus tuh, Bu, di rental PS.
Kayaknya keenakan deh karena main PS. Jadi dia nggak mau sekolah lagi.
Oh, gitu ya, Bu.
Ya udah Bu, nanti saya mau tegur Ridwan, saya mau tanya dia, ke mana aja dia nggak sekolah.
Oke, baik Ibu. Saya permisi dulu ya, Bu ya.
Gak mau ah, kamu ngantri aja dulu.
Sekarang kan Bang Fahri bukanya 24 jam. Besok-besok kan bisa ke sini lagi.
Bang, dia nggak mau gantian nih.
Nih bang, dia nggak mau gantian.
Kalian itu kenapa nggak mau gantian?
Dari tadi kok ribut aja.
Ini bang, Kak, dia nggak mau gantian. Padahal dia banyak yang mencuri.
Kalian semua udah gantian aja.
Ini Mami, dia nggak mau gantian kalau main.
Hei, kamu berani-beraninya sama anak saya Zara. Kasih cepat.
Tapi kan aku lagi main, Tante.
Masa digangguin terus?
Kamu itu bukan yang digangguin, emang waktunya dan takdirnya kamu untuk ngasih mainan itu ke anak saya.
Karena anak saya mau main yang cantik itu kan ngalah dong sama cewek.
Ini kenapa jadi malah pada ribut sih?
Eh, Bang Fahri, mendingan hari ini rental PS ini ditutup aja.
Gara-gara anak-anak main PS di sini semuanya malah jadi pada ribut. Gimana?
Aduh, Bu Ranti teh gimana?
Seenaknya aja ganggu usaha orang. Emangnya usaha saya teh gak pakai modal?
Saya juga kan butuh uang.
Iya, saya oge tahu Bang Farid teh mau nyari duit. Tapi ya nggak gitu caranya juga.

Apalagi saya lihat tuh di depan ada tulisan buka 24 jam.
Aturan kumaha buka 24 jam.
Emangnya anak-anak ini teh gak perlu sekolah, gak perlu belajar?
Nah, sekarang anak-anak bubar, bubar, pulang.
Tapi Tante lagi tanggung, bentar lagi saya menang.
Ah, nggak ada tanggung-tanggungan. Sebentar lagi menang, sebentar lagi menang.
Kalau perlu ke sekolah sekalian. Ayo.
Bu Messi juga pulang.
Oh, anaknya bukan diajarin yang bener. Kalau kapipiluan ari Bu Messi teh kumaha?
Hei Bu Ranti, ini anak juga lagi diajarin yang benar.
Buat untuk gantian.
Iya, tahu anaknya dibelain, tapi dibelain yang bener.
Yaudah, ayo kita main gadget di rumah aja yuk.
Gak usah di sini ada ibu-ibu rempong. Ayo.
Bella, kenapa kamu tidur-tiduran di sini?
Nggak enak badan ya? Astaga.
Iya ya, badan Bella nggak enak nih. Capek.
Ya ampun, Bella. Bella teh lagi sakit ya? Gak enak badan.
Mungkin kurang kena matahari kali.
Makanya banyakin main di luar.
Kan di luar enak mainnya.
Ada Ali, ada April, ada Rafa.
Eh, ada angin atuh.
Keluarkan.
Mau ah, Tante.
Bella nggak mau ketemu sama hantu bertaring itu lagi.
Nah, makanya tuh Pak Rete, mendingan Pak Rete sekarang cari solusinya.
Gimana caranya supaya bisa nangkep si hantu bertaring eta.
Daripada kasihan loh anak-anak jadi nggak berani main di luar rumah.
Bener gak Bu Messi?
Iya, maksudnya Pak RT tahu nggak hari ini tadi saya lihat.
Kalau di rental PS-nya Bang Fahri itu anak-anak pada rebutan main di dalam.
Itu anak-anak pada apa?
Karena rebutan PS.
Tuh, masa sih gara-gara itu kan.
Nggak bagus juga buat anak-anak ya kan?
Iya bener, untung aja tadi ada saya.
Langsung aja saya bubarin tuh anak-anak pada main PS di situ.
Atuh udah aneh sih lagian si Bang Fahri.
Masa bikin aturan buka rental PS 24 jam.
Jadi we anak-anak rubung di dinya.
Iya, padahal sebaiknya anak-anak tuh banyakin aktivitasnya di luar rumah.
Jangan gadget aja, apalagi main PS.
Radiasinya ke otak, apalagi ke mata bisa rusak.
Benar gak, Bu Messi?
Harusnya anak-anak itu bersosialisasi.
Nah, bener. Sosialisasi.
Ya kan, Pak RT?
Pak Rete jangan manggut-manggut aja atuh kayak burung hantu.
Ngerti tuh Pak Rete teh?
Tenang, jangan takut, jangan panik.
Saya akan mengirim pasukan saya untuk bisa menghandle masalah ini.
Saya akan ajakin main ucing sumput atau petak umpet pada saat maghrib maghrib.
Mau nggak mau kan hantu itu pasti keluar.
Begitu hantu keluar, langsung kita teger.
Dah, dah, dah, dah, dah.
Langsung tewak. Mana sia nya ngajungjurigan anak aing?
Ini adalah misi kemanusiaan.
Dan juga kemaslahatan hidup umat manusia di bumi ini.
Kumaha sih ari Bu Messi teh?
Maaf, Pak RT.
Kita secepatnya harus bisa menangkap hantu bertaring itu.
Ya, betul sekali.
Siap banget, Pak RT.
Tapi inget ya.
Pokoknya apa pun yang terjadi kita mesti kerjasama.
Kekompakan itu adalah nomor satu buat kita, oke?
Bukan begitu, Pak, ya toh?
Iya. Hah? Apa artinya?
Aku juga gak tahu.
Ah, bener. Ayo mendingan sekarang kita gambreng.
Bu Messi pakai mau ngeceng.
Bu Messi kalah.
Berarti Bu Messi yang jaga kan, Bu Messi yang pengen ngeceng.
Ini perasaan gak enak deh.
Ya udahlah, kita mah ikhlas kalau ada apa-apa ikhlas.
Pak RT mah jahat banget ya.
Ya, tapi ngumpetnya jangan jauh-jauh.
Ya udah tenang, gue pakai ojek umpetnya.
Jangan susah-susah dong.
Ayo cepetan, cepetan, balik, balik.
Ya udah cepet.
Dapat menunjukkan lalu.
Tua gapat manam jupan lalu.
Mudah-mudahan Bu Messi gak tahu nih kalau kita ngumpet di sini.
Ari Pak Rete ngapain sih?
emang gak ada tempat lain apa
Ini saya jaga-jaga dari belakang.
Kalau saya di depan.
Bu Ranti aja kali yang mepet-mepet ke saya.
Pak Rete, saya teh duluan yang ada di sini.
Berarti Pak Rete yang emang pengen modus ya?
Pengen ikut ikutin saya ya?
Ntar ketahuan sana nggak?
Itu tempatnya sempit.
Si Bu Ranti.
Makanya punya badan jangan gede-gede.
Saya di belakang Bu Ranti nih ngumpetnya.
Saya teh gak gendut, Pak RT, saya tuh padet.
Sik.